Kepadatan arus balik Lebaran terjadi di ruas tol Solo Semarang.
Tepatnya di kilometer 427 pada Kamis malam.
Kendaraan dari Solo menuju Jakarta tersendat.
Mulai dari kilometer 442 atau Simpang Susun Bawen.
Hingga gerbang tol Banyumanik, Semarang.
Kepadatan arus lalu lintas yang mulai terjadi sejak Kamis sore ini.
Disebabkan peningkatan jumlah kendaraan.
Dan topografi jalan tol dengan tanjakan panjang dan tikungan.
Melonjaknya arus balik Lebaran dari arah Jawa Tengah.
Di ruas tol wilayah Cirebon.
Petugas kepolisian Kamis malam mulai menerapkan sistem one way.
Atau satu arah dari kilometer 180.
Atau ruas Palimanan Kabupaten Cirebon hingga kilometer 72.
Upaya ini dilakukan setelah melalui pertimbangan.
Yang dilakukan petugas di lapangan.
Berdasarkan data dari Jasa Marga,
Sekitar 3.500 kendaraan melintas per jamnya di ruas tol Palikanci.
Dasar hal dimaksud sekaligus juga perkembangan bangkitan arus yang dari timur masih cukup kuat. Maka
Tadi diputuskan dilaksanakan pemberlakuan one way.
Skema kedua yang juga diterapkan sejak Kamis malam adalah kontraflow.
Yaitu mulai kilometer 72 sampai gerbang tol Cikampek Utama.
Kilometer 70 hingga kilometer 47 Cikarang.
Skema one way dan kontraflow akan.
Berlangsung situasional mengikuti arus lalu lintas.
Sebelum penerapan one way,
Pihak kepolisian akan melakukan sterilisasi 2 sampai 3 jam.
Sebelum berlakunya skema tersebut.
Prediksikan bahwa akan kenaikan yang puncaknya arus balik ini adalah hari Minggu.
yang kita prediksikan mencapai 137.000 kendaraan.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya memperkirakan.
Arus balik Lebaran akan mulai meningkat.
Pada hari Jumat.
Beban terberat akan terjadi di gerbang tol Halim.
Sebagai muara dari kendaraan yang datang.
Dari arah gerbang tol Cikampek Utama dan Kalihurip Utama.
Sebanyak 1,2 juta kendaraan diperkirakan.
Akan melewati gerbang tol Halim menuju Jakarta dan sekitar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.